Sorotan lain, tim Bidokkes Polda Jawa Barat mengirimkan kantong jenazah dan kantong properti.
Dari kecelakaan kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sebanyak 13 kantong jenazah dibawa dari RSUD Karawang ke RS Polri Kramat Jati.
Menggunakan ambulans untuk diidentifikasi kelanjutannya.
Selain itu, 7 kantong berisi properti korban juga dibawa ke RS Polri.
Pengiriman kantong jenazah dan properti korban kecelakaan di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Dikawal ketat oleh polisi.
Tabrakan beruntun terjadi di kilometer 58 jalur kontraflow Tol Jakarta Cikampek di Karawang, Jawa Barat, Senin pagi 8 April.
Kecelakaan melibatkan 3 kendaraan dan mengakibatkan 12 orang tewas.
Sopir bus Primajasa menjelaskan, kecelakaan berawal dari mobil Grand Max yang tiba-tiba oleng ke kanan saat berada di jalur kontraflow.
Kemudian datang bus Prima Jasa hingga kecelakaan terjadi. Sedangkan mobil Terios menabrak bagian belakang bus Prima Jasa.
Usai tabrakan, dua kendaraan terbakar.
Hasil identifikasi tim DVI, 12 jenazah terdiri dari 7 laki-laki dan 5 perempuan.
Tim DVI juga berhasil mengidentifikasi satu jenazah atas nama Najwa Gevira, umur 22 tahun asal Bogor.
Jenazah berhasil diidentifikasi berdasarkan data primer gigi yang dicocokkan dari korban dan keluarga.
Telah berhasil mengidentifikasi satu jenazah, yaitu atas nama Najwa Devira.
Jenis kelamin perempuan, umurnya 22 tahun, alamat Kabupaten Bogor.
Jenazah korban teridentifikasi berdasarkan data primer gigi.
Semua jenazah korban dan propertinya sudah dikirim ke RS Polri Jakarta Timur.
Dari RSUD Karawang untuk menjalani identifikasi lanjutan.